Halo guys, semua penonton Sehari Menjadi. Kali ini saya akan mengajak Anda jalan-jalan ke
Pantai Selatan Kebumen, Jawa Tengah. Di tempat ini ada makanan khas yaitu yutuk atau undur-undur laut.
Nah, saya penasaran nih, bagaimana cara mencari jutuk? Langsung saja saya ajak Anda ke rumah Taufik dan
Timnya di kawasan Pantai Suwu yang sehari-hari mencari YouTube di pantai selatan. Ini biasa pagi-pagi.
Ya. Kali ini saya akan mengajak Anda jalan-jalan ke Pantai Suwuk di Kecamatan Puring, Kabupaten
Kebumen untuk melihat ada apa di tempat ini yang menarik. Saya penasaran dengan
Yutuk. Nah, ini makanan yutuk yang paling khas di tempat ini. Seperti apa proses pencariannya?
Dan bagaimana mengolahnya? Nah, saya akan langsung ini. Nah, ini di tempatnya Pak Taufik ya, Pak?
Sebelum mengenal alat yang digunakan dan bagaimana cara menggunakannya, saya langsung.
Diajak memasang plester pada jari agar tidak lecet ketika mencari youtube di pasir.
Enggak, ini paling-paling biasanya 3 jari. Oh, 3 jari. Yang khusus untuk bekerja. Gitu.
Setelah beres memasang pelindung jari, saya kemudian dikenalkan pada alat yang digunakan.
Sekaligus diberitahu cara penggunaannya. Wah, semangat sekali Pak Taufik. Oke, setelah semua
Siap saya dan tim bergegas menuju ke pantai yang diprediksi masih banyak terdapat youtube.
Saat ini bukan musim youtube di laut, sehingga harus dicari di pantai yang tidak terlalu ramai di.
Dikunjungi orang. Kali ini sasaran kami adalah pantai di sebelah timur Pantai Suwuk. Di tempat ini saya
Sebelumnya Taufik mendapat 8 kg youtube. Nah, semoga hari ini beruntung ya, bisa dapat banyak. Oh iya.
Berbeda dengan Taufik dan timnya yang sehari-hari sudah terbiasa menyambangi pantai selatan, saya harus waspada.
Dan berhati-hati, jangan sampai terseret ombak. Karena ombak di pantai selatan terkenal besar dan berbahaya.
Ini Laut Selatan itu kan terkenal ombaknya itu ya, apa, ombaknya besar. Dan ini memang harus berhati-hati.
Karena kita mesti jaga keselamatan. Terutama saya, kalau Pak Taufik sudah biasa, sudah paham ininya.
Kalau saya mending.
Nyari aman, melihat nanti kalau misalnya muncul saya ambil. Itu ya Pak ya.
Kali ini saya dan Taufik akan melakukan penangkapan dengan tiga cara. Pertama, saya diajak menangkap.
Yutuk menggunakan sorok. Nah, penggunaan sorok ini relatif gampang dan aman karena kita hanya mendorong.
Sorok untuk melihat yutuk yang akan masuk ke dalam pasir. Dan benar saja, saat sorok dijalankan,
Lihat YouTube yang lari bersembunyi masuk ke dalam pasir. Jadi ini kita pakai alat namanya sorop. Cara kerjanya ini pada saat ombak datang ya Pak ya? Ya, ombak surut, ombak menyurut. Oh, pada

Ini kan nanti dia kelihatan. Ya, kita tinggal ambil aja apa gimana nih? Oh, dia.
ya ombak surut ombak menyurut
oh pada saat ombak surut gitu seperti ini kan nanti dia kelihatan
Nah, yang ini. Nah.
Berikutnya saya diajak menangkap youtube menggunakan jaring. Nah, cara ini agak berbahaya. Saya harus
Menunggu ombak datang. Dan saat ombak kembali, saya harus siap-siap memasang jaring sambil
Menginjak injak pasir agar youtube tidak dapat masuk dan terperangkap pada jaring.
Selanjutnya, ini cara yang paling ekstrim, yaitu langsung merendam di dalam air.
Sambil tangan kita masuk ke dalam pasir.
Cara ini pun sama, harus mengikuti ombak datang dan langsung dengan cepat kita meraba masuk ke dalam pasir.
Agar tangan kita tidak iritasi, ujung jari tangan harus dilindungi dengan plester seperti ini.
Jadi kita buat menggali di pasir biar tangannya aman. Kalau enggak kita bisa rusak ini tangannya karena harus Saat sedang asik mencari
Youtube dengan tangan langsung tiba-tiba.
Tangan saya seperti menyentuh sesuatu.
Jadi wah, kayak ular, perasaan ular licin panjang, langsung saya lari.
Ternyata belut ya Pak.
Iya. Belum tahu.
Oh, Ya, gitu kan.
Pasir-pasir ini masuk.
Ya kayak ular tapi bukan.
Kecil segini paling besarnya.
Oh gitu ya.
Wah, seru juga ya mencari youtube.
Ada tiga cara mencari youtube di laut.
Tentunya yang tidak terbiasa mesti berhati hati dan didampingi oleh yang sudah terlatih.
Sebab kondisi ombak yang besar di pantai selatan dapat mencelakakan kita.
Menurut Taufik, waktu yang aman untuk mencari jutuk adalah pagi sampai siang hari.
Jika sedang musim youtube, dalam waktu singkat bisa mendapatkan banyak.
Tapi jika sedang sulit, kita harus masuk ke dalam air.
Dalam setengah hari bisa mendapat 6 sampai 10 kilogram.
Kali ini lumayan lah, hanya dalam beberapa jam sudah bisa mendapat 6 kg.
Kadang-kadang paling setengah hari lah.
Tengah hari misalkan dari jam 8 sampai jam 12 udah pulang.
Ya paling dapat ya kalau itu ya kadang 8 kilo, 7 kilo.
kalau lagi banyak pun bisa sepuluh kilo
Jadi per hari lumayan ya.
Kalau dapat 10 kilo ya 200. 200.
Lumayan lah daripada kita nggak ada kegiatan, nggak ada pemasukan gitu kan.
Youtube yang sudah dikumpulkan pencari selanjutnya disetorkan kepada pedagang di Pantai Suwuk.
Di tempat ini hampir semua pedagang yang berjumlah puluhan orang menjajakan youtube goreng crispy seperti ini.
Kali ini Taufik menjual hasil pencariannya ke warung Baria.
Ini Bu Baria ada YouTube sekitar 6 kilo. Ini berapa harganya sekarang ya?
Ini diterima ya.
Karena baju dan celana basah kuyup, saya hampir terlambat mengikuti proses.
Pada saat sedang asyik bersiap mencuci youtube seperti biasa, saya dikejutkan oleh keberadaan belut laut yang tadi sudah mengagetkan saya di laut.
Benar-benar kaget saya.
Terlambat ini saya.
Udah ini ya, udah dibuka ya?
Oh, belum. Ini tinggal apa?
Dikupasin ya, tadi saya terlambat, bajunya basah, harus ganti dulu semua.
Ini tinggal dikupas ya, dibersihin. Yuk, gimana? Di sini.
Wah, banyak banget tuh.
Kita tinggal melepaskan cangkang youtube dan menyisakan badan dan kaki-kakinya seperti ini.
Yutuk itu pas mau diolah mesti dikupas ini.
Kalau rasanya kalau nggak dikupas agarnya ada getir-getir pahit gitu.
Ini cangkangnya ini kan nggak kurang enak. Setelah semua cangkang dilepas dan
Cuci bersih, tinggal dilakukan proses pemasakan.
Di kawasan Pantai Suwuk, yutuk diolah dengan cara digoreng crispy.
Nah, Bariah memberikan bocoran bumbu dan cara memasak.
Ini bumbunya apa aja, Bu?
Ada bawang putih.
Udah, terus dikasih ini.
Enggak dikasih apa?
Tinggal itu undur-undurnya.
Semuanya ada kok, Pak.
Sudah cukup ini dulu.
Oh, dibacem dulu.
Penasaran dengan rasanya?
Saat youtube matang dan ditiriskan, saya langsung mencoba youtube goreng crispy.
Hahaha, rasanya gurih dan lezat.
YouTube sudah.
Kayak kepiting ya.
Kepiting yang itu.
Tidak hanya dijual langsung di kawasan.
Tapi juga berbagai.
Di tempat ini secara langsung sekarang juga sudah ada kemasan seperti ini. Dan ini juga sudah ada PIRT-nya, sudah ada halal.
Akhirnya setelah mengikuti proses pencarian dan pengolahan seharian.
Tiba saatnya menikmati beragam olahan pantai selatan.
Selain youtube yang menjadi kudapan khas di kawasan Pantai Suwu adalah beragam olahan hasil laut.
Tentunya jangan mengkonsumsi terlalu banyak ya.
Karena kadar kolesterolnya yang tinggi bisa membuat kita pusing.
Ada juga youtube yang dibuat peyek loh.
Robi Sofwan Amin, Dwi Ari, Kebumen, Jawa Tengah.
Minumnya ini kelapa muda.